Raja Jenggot Garang.
Ada sebuah kerajaan yang dipimpin oleh raja yang hebat.
Dia memiliki anak perempuan cantik yang ingin dia nikahkan.
Namun, walau sang putri begitu cantik, dia memiliki sifat yang buruk.
Sang raja memiliki keyakinan bahwa setelah putrinya menikah, dia akan memperbaiki sifatnya.
Namun, sang putri tidak serius dan berakhir dengan perilaku buruk kepada setiap pangeran yang datang.
Sahabat-sahabatku, raja-raja dan pangeran, sekarang putriku akan bertemu dengan kalian.
Yang ini pendek.
Dia kegendutan seperti bak mandi.
Yang ini kependekan.
Sang putri selalu mengejek kepada setiap raja, pangeran, adipati, prajurit, pangeran lain, dan semuanya.
Ayahnya, raja yang mulia, sangat marah.
Tapi tetap diam sampai dia mengejek raja tampan dengan janggut.
Janggutnya seperti kain pel tua.
Dia seharusnya dipanggil janggut menakutkan.
Beraninya kau menghina semua bangsawan ini?
Sekarang aku umumkan kau akan menikah pada lelaki pertama yang memasuki ruangan.
Entah itu pangeran atau pengemis.
Kemudian dalam 2 hari, sang raja ingin harapannya terkabul.
Saat seorang pengamen datang memainkan flutnya dan mulai meminta.

Ini menarik perhatian raja.
Dia memerintahkan penjaga untuk membawa pengamen itu masuk.
Dan atas perintahnya, dia memanggil sang putri untuk menikah dengan pengamen tersebut.
Pengamen itu terkejut namun bahagia.
Tetapi sang putri menangis dan memprotes.
Tapi sang raja tidak mendengarkannya dan meyakinkan bahwa pernikahan akan berlangsung.
Dengan bahkan menyuruh pasangan baru itu, "Sekarang bersiaplah untuk pergi. Kau tidak seharusnya dia.
Lalu kemudian pengamen itu beserta istri barunya pergi meninggalkan istana ke dunia luar yang asing.
Perjalanan mereka sangat panjang dan sulit.
Setelah beberapa hari, mereka sampai di hutan yang indah.
Siapakah orang yang memiliki hutan yang indah ini?
Ini milik Raja Jenggot Garang yang agung.
Oh, bodoh sekali aku. Mereka melanjutkan.
Melanjutkan perjalanan mereka dan sampai di padang rumput yang indah. Siapa yang memiliki padang rumput yang indah ini? Ini milik raja.
Bodoh sekali aku. Lalu mereka tiba di kota.
Kota yang besar. Dan siapa yang memiliki kota yang besar ini? Ini.
Garang yang agung. Oh, bodohnya aku. Aku seharusnya tidak mengejek dia.
Kenapa kau selalu berkata begitu? Apa aku tidak cukup baik sebagai suamimu?
Sang putri hanya terdiam.
Kemudian pengamen itu membawanya ke pinggiran kota, ke pondok yang sepi.
Kemudian sang putri terkejut.
Oh ya ampun, ini sangat kecil.
Di mana pelayanmu?
Pelayan, sayangku, kau dan aku harus melakukan semua sendiri.
Tidak ada pelayan.
Mereka memiliki makanan terbatas di pondok yang habis dengan cepat.
Sang putri kesusahan memasak karena dia tidak terbiasa.
Sang pengamen menolongnya.
Sang pengamen memotong beberapa gandarusa dari hutan dan meminta sang putri untuk menenun beberapa keranjang.
Dia mencoba, tapi tangannya tergores.
Sang pengamen mengeluh.
Dengan marah.

Kau tidak bisa memasak.
Kau tidak bisa menenun keranjang.
Tawaran apa yang telah kudapat kau tidak bisa apa-apa.
Biar aku carikan sesuatu untukmu.
Lalu pengamen malang itu menyiapkan beberapa panci dan wajan.
Dia membuatkan toko di kota untuk istrinya berjualan.
Karena kecantikannya, banyak orang yang mulai membeli pancinya.
Dan mereka membeli lagi dan lagi dalam beberapa hari.
Sampai suatu hari.
Dia menyiapkan dagangannya di ujung jalan.
Dan prajurit mabuk berlari dan.
Menghancurkan semua panci dan wajan.
Sang putri sakit hati dan menangis.
Aku harus bagaimana?
Apa yang akan dikatakan suamiku?
Dia bergegas pulang dan memberitahu suaminya.
Kau sungguh bodoh.
Kau seharusnya berdagang di mana orang orang lalu lalang.
Jadi kau tidak bisa melakukan ini juga.
Aku telah berkunjung ke istana dan bertanya apa mereka membutuhkan pembantu koki.
Dan mereka bilang mereka akan membawamu.
Kau akan bekerja sebagai pembantu koki sekarang.
Kemudian sang putri bekerja di dapur mengerjakan semua pekerjaan kotor.
Dia harus membersihkan lantai, cerobong asap, perapian, panci, wajan, dan semua peralatan.
Di setiap penghujung hari, dia dapat membawa beberapa daging ke rumah.
Ini berlangsung beberapa hari ketika dia mengetahui bahwa pernikahan anak sulung raja telah diumumkan.
Dia melihat kegembiraan pada semua orang, tapi tetap diam dalam kesedihannya.
Hari pernikahan telah tiba.
Persiapan berjalan lancar.
Dan dia pergi ke jendela untuk melihat para tamu dan bergumam.
Kalau saja aku tidak sombong, aku bisa menggenggam tangan Raja Janggut Garang.
Apa yang telah aku perbuat?
Apa aku mendengar namaku?
Oh, Raja, maafkan aku. Ini tidak baik untukmu melihatku seperti ini.
Oh, jangan khawatir, aku tidak sendiri. Ikut denganku.
Dia membawa ke aula upacara, di mana semua raja, termasuk ayahnya, juga hadir.
Mereka semua menertawai dia dengan keadaannya. Dia merasa begitu sakit hati karena hal ini.
Aku minta maaf karena telah kasar pada kalian semua. Aku sudah belajar sekarang.
Jangan khawatir, wahai putri. Aku adalah pengamen yang menikahimu dan tinggal bersamamu dalam beberapa hari ini.
Aku adalah prajurit yang menghancurkan panci dan juga wajanmu.
Aku lakukan semua ini agar kau dapat mengerti bahwa kebanggaan adalah musuh besar dan yang terburuk yang bisa ada dalam hatimu.
Kau telah belajar hal tersebut dan kebanggaanmu telah hilang.
Kemarilah ratuku, genggam tanganku dan jadilah istriku.
Mereka menikah di hari yang sama dan hidup bahagia untuk selamanya.